Maksud naon sih teh gitu. Eta, di belakang Abah. Modar. Wah. Oh gitu. Ngapain neng dekat-dekat Abah? Eh. Eh.
Neng dari tadi denger kok omongan Abah sama Om Dangdingdung. Sekarang udah ketahuan semuanya Abah.
Masih mau nggak jujur sama Neng gitu? Denger ya Abah, sampai kapan pun Neng nggak pernah akan.
Restuin Abah nikah lagi, apalagi Neng punya ibu tiri. Titik. Aduh.
Memimpin latihan hari ini.
Boy, lu harus yang bener latihannya. Ingat, lawan lu nanti bertarung itu Ray Moraga.
Iya, Boy. Jangan sampai nanti pas pertarungan konsentrasi lo tuh keganggu.
Iya sih benar. Kayaknya gue harus banyak belajar deh.
Oke, kalau gitu gue pamit dulu ya. Gue mau ke warung babe.
Saudara Mondi, tolong kamu tanda tangani surat pembebasan Ivan.
Terima kasih. Nah, Ivan, sekarang kamu bebas. Dan jangan ulangi kesalahan yang telah kamu lakukan ya.
jangan diulangi ya
terima kasih banyak ya abah
בבקשה.
jangan diulangi ya
Ya.
Mon, makasih banget ya lo udah mau datang untuk bebasin gue.
Van, gue mohon sama lo, jangan sampai salah jalan lagi.

Lo sendiri udah buktiin kan, anak Black Cobra yang lo bangga-banggain itu.
Yang selalu lu bela-belain itu.
yang selalu lo bela belain itu
gak ada disaat lo jatuh kayak gini

Ujung-ujungnya siapa?
Dan ujung-ujungnya siapa yang lo minta bantuan?
Gue juga, Van.
Mulai sekarang gue mau ikut lo aja.
dan gue gak mau gabung sama ada bc lagi

Anak-anak KJ Club tuh gak seburuk yang lo kira, Van.
Anak-anak KC Club itu jauh lebih tertib, Lan.
Lebih ngutamain pendidikan mereka.
Lo ikut gue sekarang.
Enggak apa-apa kok.
Tapi ini kayaknya memar gitu.
Bentar ya, kamu tunggu di sini ya.
Kamu diem ya.
Gak bisa, itu gak bisa dibiarin.
Susunya kencang udah belum?
Yang habis ketemu belahan jiwa.
Kalau orang sudah bertemu dengan belahan jiwa.
Jangan suka sirik aja, penyakit ya teh.
Kalau Abah tersenyum sama saya mah alhamdulillah.
Supaya abah teh tidak beger lagi.
Yang namanya beger itu tidak selalu jelek.
Emangnya kamu mau jomblo selamanya?
Bentar, bentar.
Sama-sama tidak laku.
Kamu emangnya mau jomblo seumur hidup?
Mikir-pikir kalian teh sudah tua.
Kalau die juga nanti siapa yang gotong ke kuburan?
Nabi juga menyarankan kita untuk menikah, benar?
Kamu mah nih harus mandi tujuh kembang.
Udah dilaminating, plastiknya dipakai buat operasi plastik.
Biar berubah rupanya.
Buatan kamu menghinanya ya.
Sarding, sarding salah itu.
Cinta itu tidak mengenal rupa.
Yang penting hati.
Hate geus bagus ya.
Tinggal dipoles dikit bahasana.
Eh, romantis lah. Bener.
Maksud naon sih teh gitu.
Di belakang Abah.
Ngapain Neng dekat-dekat Abah?
Neng dari tadi denger kok omongan Abah sama Om Dangdingdung.
Sekarang udah ketahuan semuanya, Abah masih mau nggak jujur sama Neng?
Denger ya, Abah.
Sampai kapan pun Neng gak pernah akan restuin Abah nikah lagi.
Apalagi Neng punya ibu tiri.
Menghina saya terus.
Jadi saya teh harus berbuat apa?
Supaya neng teh bager.
Bah, bah, bah, bah.
Kalau menurut saya.
Makanya sekarang Abah bicara sama si Neng.
Abah kasih pengertian.
Biar si Neng mengerti.
Suruh makan cincau yang banyak.
Supaya tidak galau.
Tapi sebentar, Bah.
Memang benar ya.
Lagian kan si Neng masih muda.
Pasti dia belum bisa melupakan si Ambu.
Sudahlah banyak berkicau.
Kalian tidak membantu lah.
Cincau makan sender. Cinta teh kredit. Sakedeung deui maneh. Sama sama. Ya.
Gitu dah euy.
Neng.
Ini mah tidak bohong, Neng.
Abah teh tidak pacaran.
Kayak orang-orang yang tembak-tembakan.
Itu Neng benar ini mah Abah tidak.
Emangnya Neng gak denger apa?
Iya atulah, Neng.
Abah teh lagi dekat sama perempuan.
Tapi ya belum pacaran, Neng.
Hanya dalam tahap mendekat.
Apa mendekatkan diri.
Neng nanti setelah SMA ini.
Neng kan kuliah ya.
Neng beres kuliah ke nikah.
Neng mah.
Gak pernah ada yang ngegantiin bisa cintanya Abah kamu sama Ambu.
Tapi kumaha tuh, ambunya juga sudah tidak di sini.